Beneran Bu Haji, Pak Haji.
Si Ipe dapat tumpangan taksi dari Haja Rodie.
Pasti turunnya Ipe dikepelin duit tuh sama Haja Rodie.
Alah, informasi dari lu tuh kagak penting.
Jangan harap lu dapat recehan dari gua.
Nggak borong, Bu Haji.
Cuman buat ibu mertua yang lagi sakit.
Buat ngomong yang baik.
Baik aja ya. Tahu nih si Mali mulutnya bau.
Comberan. Bau dong.
Mendingan ngojek sama aneh. Gocap.
Depan rumah.
Ane turunin di sini.
Info penting.
Nak. Nyak. Keren banget, Mak, naik taksi, Mak.
Iya nih, diantar sama nyak lu tuh.
Gak sekalian balik sama Nyak?
Joni kangen banget sama adek Joni.
Ya udah, mak duluan ya.
Mak, Joni ada rezeki buat Mak.
Ya ampun John, banyak amat nih.
Yuk. Tuh, tuh, tuh, tuh. Iya, Bang.
mbak itu mau aja rodi ya
bantu ya bantu
Oke, Mang Ojo.
Ada lagi ketinggalan Bang?
Gak ada kayaknya.
Masya Allah, tinggal di mana Bu Haja?
Gak ada dompet ayah ke mana ya?
Diingat-ingat Bu Haji, terakhir kali naruh dompetnya di mana?
Tadi waktu ayah belanja sih masih ada.
Terus naik taksi ketemu Ipa di jalan bareng sama Ayah juga masih ada.
Ya Allah, ke mana ya?
Bu Haji ngasih tumpangan sama Ipe.
Buka.
Iya, tadi juga ketemu Joni di sana.
Udah lah, pakai uang warung aja deh.
Beneran, Bu Haji.
Pak Haji, si Ipe dapat tumpangan taksi dari Haja Rodie.
Pasti turunnya Ipe dikepelin duit tuh sama Haja Rodie.
Alah, informasi dari lu tuh kagak penting.
Jangan harap lu dapat recehan dari gua.
Bubur. Nggak borong, Bu Haji.
Cuman buat ibu mertua yang lagi sakit.
Kata dokter mesti makan yang lembut-lembut.
Oh, kirain ada orang sehat yang makan makan gituan.
Kayak bayi munyuk.
Aduh, lo mah protes aja.
Oh, bener, Bu. Haji Rodia kehilangan dompet.
Ah, biarin aja.
Itu artinya teguran dari Allah.
Pasti dia sering lupain zakat fitrahnya.
Yang jelas, Bu Haji Rodiah pulang naik taksi bareng sama Ipe.
Emaknya si Joni dapat tumpangan taksi Haji Rodie.
Kagak bohong aja Bu Haji.
Jadi si Rodia tuh nuduh si Ipe.
Nyolong duit begitu maksudnya?
Bu Haji Rodia nggak nuduh siapa-siapa kok.
Tentu aja nggak secara langsung dia nuduh.
Bener, ngapain juga coba.
Pakai dia sebutin bareng sama si Ipin satu taksi.
Nah itu, bener pan?
Kalau ampe orang kagak mikir si Ipe yang ngambil tuh duit.
Masya Allah, udah aja.
Dia nuduh orang.
Ya udah deh, Pak Haji.
Eh, mau ke mana lo? Ngobrol sini kenapa?
Ah, males ah. Kagak ada duitnya.
Makasih, Pak Haji.
Lo gue demen.
Eh, nih, soal kecolongannya si Rodi ya, dompetnya itu.
Kita gemparin aja nih sekalian.
Kita bikin suasana menjadi panas.
Dengan tema Hajar Rodiah memfitnah Ipe mengambil duitnya.
Ini kesempatan Abah buat ngebales sama si Sulam.
Bu Haji, ada pampers kagak?
Ade, ambilin kom.
Ngomong-ngomong, lo udah denger belum si Rodia hilang duitnya?
Dia naik taksi sama si Ipe.
Tuh duit hilang gitu aja.
Tadi pas gue lagi belanja di minimartnya Bu Haja Mai.
Eh, beneran kagak tuh?
Dah santer banget tuh berita di minimarketnya Bu Haja Mae.
Lu buruan pulang.
Gawat nih, bini lu lagi mau digebukin warga.
Emang bini gue salah apa?
Bul, ane dengar berita.
Kalau bini ente diberitain nyopet dompetnya Haja Rodia dalam taksi.
Gimana sih?
Pada ngomong jangan asal-asal ya.
Kenapa bini lo diemin sih?
Jadi tukang copet.
Percaya pan lo?
Orang semua udah pada ngomongin bini lu.
Cepetan pulang dah.
Ah, lu pada lo.
Ngomong sekati-kati aja pada.
Kasih tahu malah marah-marah lu.
Lu udah bikin malu abang ya.
Ngapain lu nyopet dompetnya Bu Haji Rodia?
Huh, kurang ajar banget sih, Bang.
Siapa sih yang nuduh begitu?
Biar gue gartu mulutnya.
Banyak yang bilang.
Setiap kali orang ketemu di jalan sama abang.
Terus abang percaya?
Kalau ayah itu nyopet.
Lu dapet duit dari mana?
Kan abang belum ngasih jatah.
Ya ampun, Bang.
Itu susu dari si Joni.
Tadi dia tuh kemari.
Pas ayah tuh dianterin naik taksi sama Bu Hajaro.
Bu Ajaro juga ngasih sedikit tuh duit buat ayah.
Terus ayo beliin aja.
Susu buat si bontot.
Lah tuh dia.
Bu Haja Rodiah itu.
Kehilangan duitnya di taksi.
Jaro tuh nuduh begitu.
Lagian juga nih.
Gue kagak bakalan percaya.
Omongan di luar yang jadi fitnah entu.
Isunya tuh udah nyebar ke mana mana.
Mendingan ya sekarang abang selidikin deh.
Dari mana isu sesat yang mau ngancurin keluarga kita?
Ntar kalau udah dapet orangnya.
Gue garuk tuh mulutnya, Bang. Ngerti? Waalaikumsalam, Ji. Waalaikumsalam. Gua mau
Ngambil dompetnya. Astagfirullahaladzim.
Yang bilang Pak Haji. Banyak.
Lu kagak baik nuduh-nuduh.
Pak Haji Muhyiddin yang terhormat, yang arif, bijaksana, dan bestari.
Bini saya itu emang kehilangan dompet.
Cuman nggak tahu hilangnya di mana.
Apa di pasar, apa di mana.
Gak tahu, Pak Haji.
Nah, kalau kagak tahu kenapa nuduh si Ipe yang ngambil?
Yang nuduh siapa, Pak Haji?
Kagak pernah gimana?
Kalau kagak pernah, ya nggak beritanya keluar begitu dong.
Jangan mentang mentang orang kaya terus nuduh orang miskin seenaknya dong.
Itu fitnah. Fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan.
Ya gini aja deh, Pak Haji.
Mendingan wudhu aja dulu deh.
Lu ngambil wudhu apa? Mandi bebek lu, ha?
Lu kagak tahu cara ngambil wudhu.
Yang baik. Jangankan wudhu, Pak Haji.
Mandiin mayat aja gue juga bisa.
Ntar Pak Haji jadi mayat, gue yang mandiin ya.
Hah?

Mati lagi gimana?